Hutan tak hanya soal tegakan pohon menjulang ke angkasa.
Tak juga cuma soal yang tumbang dilibas bulldozer.
Ada manusia dengan beribu cerita di dalamnya.
Saya Miftah Farid.
Bersama field producer Joni Aswira.
Dan fotojurnalis Miki Peresia.
Menempuh perjalanan ribuan kilometer.
Merekam kompleksitas relasi manusia dan hutan.
Dalam beragam perspektif.
Mulai dari kesehatan.
Sampai keadilan gender.
Di sepanjang hutan Taman Nasional Kerinci Seblat.
Salah satu hutan terakhir yang tersisa.
Di Pulau Sumatera.
Kami mendatangi sejumlah desa di tiga provinsi di Sumatera.
Perjalanan kami mulai dari kota Jambi.
Setelah menempuh perjalanan sekitar 15 jam.
Dan sempat bermalam.
Di kawasan Bangko.
Akhirnya saya sampai juga ke Desa Renah Pelaan.
Yang merupakan desa yang berbatasan.
Dengan Taman Nasional Kerinci Seblat.
Kita akan belajar dari warga desa.
Bagaimana mereka hidup.
Lestari dengan alam.
Tanpa harus merusak hutan yang ada di sekitar mereka.
Kami disambut Marzon Apri.
Kepala Desa Renah Pelaan.
Marzon tidak membantah leluhurnya.
Sampai generasi setelahnya.
Membuka lahan di kawasan yang kini.
Dikenal sebagai Taman Nasional Kerinci Seblat.
Namun kini mereka berubah.
Dari perambah menjadi penjaga hutan.
Hukum adat pun ditegakkan.
Tidak boleh masyarakat numbang sembarangan.
Kenapa? Sebab takutnya kita besok.
Mungkin kalau bencana lah.
Banjir. Nah.
Mungkin dak begitu kita tumbang.
Begitu kejadian itu enggak.
Kita mikir 10 tahun, 20 tahun yang akan datang.
Hukum adat mengikat siapa saja.
Pelanggarnya diganjar 20 kg beras dan satu ekor kambing.
Namun bukan denda yang membuat mereka berat melanggar.
Rasa malulah yang menjaga perilaku mereka.
Hukum adat bagi mereka jauh lebih berat ketimbang yang dibuat negara.
Karena budaya malu.
Masih terjaga di antara mereka.
Hukum adat ni.
Karena hukum adat ni.
Barang siapa pun yang melanggar.
Kita tidak ada yang namanya.
Tebang pilih, kan.
Nah, beranak tiri, beranak kandung.
Kito dak ado yang namonyo adat, kan.
Nah, itu karena malu bagi masyarakat kita.
Kalau di hukum adat.
Ya kan? Karena peraturan ini kan bikin bersama.

Warga desa Renah Pelaan berhasil mencapai swasembada beras dan pangan organik.
Mereka sudah menerapkan konsep ketahanan pangan yang sebenarnya.
Di saat pemerintah baru sebatas berbicara tentang itu.
Luas Taman Nasional Kerinci Seblat sekitar 1,4 juta hektare.
Terluas di Indonesia.
meliputi tiga ratus tujuh puluh satu desa di empat provinsi

Dan Sumatera Selatan.
Luas lahan yang telah dibuka mencapai 105 ribu hektare.
Dan sebagian dibuka sebelum pemancangan batas.
Pembukaan kawasan hutan ini memiliki konsekuensi berat.
Tak jauh dari Renah Pelaan, desa Pasar Mesurai.
Eva Yanora, seorang tenaga kesehatan puskesmas.
Memiliki jadwal kunjungan ke rumah pasien penderita malaria yang baru sembuh.
Hampir semua pasiennya adalah pekebun.
Yang tinggal di kawasan yang dulunya adalah hutan belantara.
Warga desa merasakan betapa virus yang dibawa binatang.
Berpindah ke tubuh mereka akibat aktivitas perambahan.
Malaria jenis baru, knowlesi, ditemukan di daerah ini.
Virus ini biasanya menjangkiti monyet.
Namun belakangan menular ke manusia melalui gigitan nyamuk.
Pasar Mesurai menjadi salah satu daerah endemik malaria.
Ya, karena ini hutan kan masih dekat.
Masih dekat dengan hutan.
Terus nyamuk-nyamuk tuh masih mungkin masih berkeliaran.
Terus untuk yang di kebun.
Orang itu kan dia untuk sumber airnya dia buat bak.
Jadi baknya tuh rata-rata mungkin ada jentik-jentiknya.
Untuk perindukannya lebih banyak di situ dia.
Kalau untuk yang di kebun.
Mereka rata-rata nampungnya air hujan.
Mana yang sungainya jauh.
Perambahan hutan berdampak pula pada rusaknya habitat satwa.
Ada perubahan perilaku harimau.
Yang dalam beberapa kasus memangsa manusia.
Perubahan perilaku ini karena harimau terserang.
Yang sering disebut virus anjing.
Virus ini mempengaruhi sistem saraf harimau.
Semacam gangguan jiwa.
Virus masuk ke tubuh harimau melalui hewan ternak yang pernah dibangsanya.
Ternak disasar lantaran hilangnya mangsa alami harimau.
Yang disebabkan rusaknya habitat karena aktivitas perambahan dan alih.

dari fungsi hutan
Satu di antara beragam alasan warga tak lagi merambah hutan.
Selain dari banjir, banyaknya hewan buas yang masuk ke desa.
Itu banyak sekali akibat yang dirasakan oleh masyarakat.
jadi sekarang masyarakat sudah pada menyadari akibat dari perambahan hutan tersebut
Masyarakat sudah pada menyadari akibat dari perambahan hutan tersebut.
Dan banyak memanfaatkan lahan.
dan banyak mampan untuk hutan yang dihasilkan oleh hutan ini
hal ini ataupun kemanfaatan terbuka lahan dan merematkan lahan yang ada di sekitar pemukiman masyarakat
Kini, alih-alih membuka lahan lagi, warga Muara Madras.
Lebih banyak memanfaatkan lahan yang awalnya terbengkalai di sekitar rumah mereka.

Menjadi komoditas utama. Sayur mayur menjadi sumber pendapatan tambahan.

Kopi milik warga hanya dihargai belasan ribu rupiah saja.
Rendahnya harga inilah yang mendorong warga masuk hutan.
Namun begitu memahami cara mengolah kopi yang baik, kini harga kopi mereka mencapai Rp50.000 per kilogramnya.
Pendampingan kita ini lebih fokus kepada peningkatan produktivitas lahan kritis sehingga lebih produktif.
Dan masyarakat meningkat secara ekonomi dan akibatnya nanti masyarakat tidak perlu lagi melakukan perambahan ke dalam hutan.
Selain itu juga ada manfaat kesehatannya karena masyarakat yang terbiasa masuk ke hutan ini tidak ada lagi interaksi dengan satwa liar.
Pagi itu adalah hari yang ditunggu tunggu anggota kelompok tani.
Agendanya membagi hasil setoran kopi selama satu bulan.
Fitria salah satu ibu yang datang.
Jerih payahnya terbayar ketika uang jutaan rupiah berada dalam genggamannya.
Rencananya, uang itu akan ia kirim kepada anak.
Yang berkuliah di sebuah kampus di Yogyakarta.
Sejak tak lagi merambah dan fokus pada pemanfaatan lahan yang ada, kesejahteraan warga naik.
Kelompok tani ini semacam koperasi yang membangun kolaborasi untuk kesejahteraan bersama dan kesetaraan.

Langsung meninggal di tempat itu.
Hasil pemetaan satelit lembaga WWF menunjukkan, sejak 1995, luasan hutan Sumatera konsisten.
Menyusut. Dari 25 juta hektare di tahun itu, menyusut menjadi 10 juta hektare saja pada 2016.
Deforestasi didominasi perkebunan sawit, industri kayu dan sebagian lain perambahan masyarakat.
Perjalanan kami berlanjut ke Kabupaten Kerinci, tepatnya di daerah Renah Pemetik. Kawasan ini
Sudah lama dibuka warga, bahkan jauh sebelum ditetapkan sebagai taman nasional. Orang tua.
Nasir, salah satu yang pertama membuka lahan pada 1900.
Untuk persawahan. Jadi istilah itu kalau secara adat itu ajun arah.
Jadi Kamantan diarahkan ke sini sesuai dengan nina mama atau tokoh-tokoh adat saat itu.
Itu diarahkan untuk mencari lahan, untuk menetapkan lahan di sini. Setelah ditetapkan sebagai kawasan.
Taman Nasional, warga tak lagi bisa membuka lahan di area tersebut. Untuk menghambat laju deforestasi,
Sebuah lembaga swadaya masyarakat, Akar, menggagas ekonomi alternatif bagi warga. Tujuannya jelas.
Agar warga tak lagi merambah, tetapi bisa sejahtera. Warga diajak bermitra dan sediakan bibit kopi.
Termasuk pelatihan. Pihak Akar menampung kopi hasil panen dengan harga yang bagus.
Sebenarnya harus ada beberapa syarat gitu untuk bermitra. Pertama,
envika dan modela pembola evika dan modela pembola evika dan modela tuan dan telanjang zumra pitt produk warga seperti agar meer
yang kedua mereka harus mengikuti peraturan cara tanam dari kita tfca
Perlahan warga pun meninggalkan lahan mereka di area Taman Nasional.
Mereka memilih memanfaatkan lahan di wilayah pemanfaatan.
Ujang salah satunya.
Bang, dulu kan sempat punya lahan di kawasan Taman Nasional.
Sudah berapa lama ini?
Sekitar 4 tahun. 4 tahun.
Sibuk lantar ke sini.
Kalau biaya produksi, biaya hidup lah.
Kalau di sana butuh berapa banyak beli beras, beli kebutuhan untuk dapur.
Terus dibandingkan kalau rumah di sini bagaimana?
Kalau biaya besar situ.
besar situ ya
Ini kan hemat.
Kalau situ mungkin dari stok beras bisa satu karung.
Satu karung ya.
Beras ya, minyaknya banyak kan.
Sejatinya, warga tak paham apa itu pemanasan global.
Dengan berbagai istilah akademisnya.
Yang jelas, pendekatan ekonomi warga berhasil menghambat kerusakan hutan.
Termasuk memberi kesempatan bagi lahan yang terlanjur dibuka.
Untuk menjadi hutan kembali.
Cerita lain ditulis warga Lunang Sako di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Konflik terjadi, terkadang bahkan sampai pada hilangnya nyawa.
Ade Febrian, Kepala Resort Lunang Sako, mengalami berbagai pengalaman yang nyaris.
Diadang, diancam parang, sampai disandra pembalak liar pernah ia alami.
Ada gabungan dari Polres Kerinci turun itu 2000.
Itu tuh ada pembalakan liar yang di Muaro Sako.
Jadi pas kita menemukan lagi masyarakat lagi nurun kayu.
Kita dekati, kita tanya, kita minta data, malah kan dia menentang.
Menentang, kita sudah di backup sama anggota Polri.
Langsung meninggal di tempat itu, Pak.
Pada Maret 2021, banjir bandang merendam ribuan rumah.
Dan ratusan hektare lahan pertanian di kawasan ini.
Banjir membawa serta balok-balok kayu.
Petugas menduga kayu kayu itu berasal dari pembalakan liar.
Di kawasan Taman Nasional.
Untuk mengurangi konflik, Dirjen Konservasi Sumber Daya Alam dan Ekosistem.
Kementerian Lingkungan Hidup mengeluarkan kebijakan afirmatif.
Melalui Peraturan Dirjen Nomor 6 Tahun 2018 tentang Kemitraan Konservasi.
Masyarakat yang terlanjur membuka lahan diminta membentuk kelompok tani hutan.
Dan mendapatkan hak kelola lahan.
Kelompok ini kini berjumlah 200-an dengan anggota mencapai lebih dari 2.000 orang.
Tersebar di wilayah Sumatera Barat.
Mereka dilarang menambah luasan lahan, memindah tangankan, dan wajib menjaga kawasan.
Kini merekalah yang menjaga hutan Taman Nasional Kerinci Seblat.
Di saat keterbatasan jumlah polisi kehutanan.
Paradigma baru dalam pelestarian hutan yang sebelumnya pendekatan hukum menjadi pemberdayaan dan partisipatif.
Sementara kekuatan kami sangat minim, Mas, untuk mengawal itu semua.
Total kami hanya punya kekuatan setiap seksi itu.
Orang saja.
Totalnya di bidang wilayah Sumatera Barat untuk mengelola 450 hektar tersebut.
Kita hanya didukung backup kekuatan 30 orang.
Sekitar kalau saya bagi kemarin itu sekitar 15.000 hektar per orangnya.
Itu tidak akan mampu.
Konflik pun berkurang.
Masyarakat secara sukarela membantu apart menjaga Taman Nasional Kerinci Seblat dari aktivitas perambahan.
Dengan cara ini, setidaknya 4.000 hektare hutan selamat dari penggundulan setiap tahunnya.
Sebelumnya, rata-rata per keluarga membuka hutan seluas 2 hektare tiap tahun.
Bersama kelompok tani, Ade melakukan patroli.
Ia mendapati seorang petani yang baru membuka lahan.
Lahan tersebut dipastikan berada di luar Taman Nasional.
Ade meminta petani bernama Nur Salim itu untuk membentuk kelompok tani hutan agar bisa mendapatkan hak kelola.
Jadi program sekarang ini Pak, kami mengambil tindakan seperti ini karena sudah terlanjur ya Pak ya.
Bapak udah terlanjur.
Yang kami bentuk kelompok itu yang terlanjur, Pak.
Bukan yang merambah baru, Pak.
Nah, jadi itu saya kasih tahu Bapak.
Jadi Bapak ini pintu gerbangnya nih, Pak.
Kan Bapak lihat ini.
Di batas ini ada TNKS.
Tapi Bapak syarat Bapak, Bapak tidak boleh lagi nambah, Pak ya.
Nah, ini kita udah lihat nih, ini kan masih ada hutan nih Pak.
Olahlah yang ada ini, Pak.
Yang ada ini Bapak olah.
Dahulu, masyarakat dan polisi hutan sering kucing-kucingan.
Wali Nagari Sindang, Kecamatan Lunang, Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat, mengaku dirinya pernah bekerja untuk bos pembalak liar.
Saat itu, melihat polisi kehutanan rasanya seperti kejatuhan sial.
Kini sang wali nagari dan polisi hutan menjadi kawan minum kopi sekaligus patroli.
Hal yang tak pernah ia bayangkan sebelumnya.
Kalau kita dulu termasuk yang pekerja kasarnya ketika itu.
Kita pun pernah ikut untuk menyinsau ataupun ambil balok-balok gitu.
Jadi nggak tahu kalau itu ini hutan HPT, ini hutan yang bisa dikelola, ini TNKS.
Terutama masyarakat masyarakat yang tahunya dari nenek moyangnya itu udah hutan.
Pemberian hak kelola lahan yang terlanjur dibuka.
Merupakan langkah awal menjaga salah satu hutan yang tersisa di Pulau Sumatera itu.
Pilihan merangkul ketimbang memukul para mantan perambah efektif membantu aparat.
Yang dalam banyak kisahnya selalu mengaku kurang jumlah dan anggaran.

Susah, Pak. Tapi alhamdulillah saiki, Pak, ya. Enggak.
Mudah, Pak, mencapai ini, Pak. Getir dirasakan kaum perempuan di desa.
Karangjaya, Rejang Lebong, Bengkulu. Bertahun.
Tahun mereka hidup dalam ketakutan.
Hutan. Mereka adalah perambah hutan Taman.
Nasional Kerinci Seblat. Tak ada pilihan.

Sebagai kebun penyambung hidup.
Ya karena nggak enek lahan lain.
Sing nang ngisor iku nggak eneng sing digarap.
Jadi ya mau tak mau ya nang dhuwur iku lah.
Harus berusaha lah sebagai perempuan.
Kabeh kan wis di hutanku segalane lah.
Eneng banyu, eneng iklim, eneng ketahanan pangan.
Pokoknya kabeh iku enek nang hutan. Kamis keempat.
Donsri adalah perempuan di desa ini yang pertama kali menggalang kekuatan.
Untuk mendapatkan hak kelola lahan bermitra dengan Taman Nasional.
Dia sempat dianggap
Oleh ibu-ibu lainnya.
Yang menganggap apa yang dicita-citakannya mustahil tercapai.
Tapi ada aja tuh yang udah didatengin.
Ah, nggak usah lah itu, nanti kita ditangkap.
Udahlah nggak usah, nanti kita kayak masuk kandang harimau katanya gitu-gitu.
Terus tapi Bu Don sini tetap mencari.
Di mana pun ada, sampai akhirnya waktu itu kekumpul 50 orang.
Donsri terus berusaha karena tak mau terus hidup dalam
tetap berusaha untuk hidup dalam ketakutan
Getir baginya ketika harus terus mengaku sebagai janda.
Agar tak ditangkap aparat ketika kedapatan menggarap lahan di Taman Nasional.
Atau saat merasa tak berdaya ketika para suami ditangkap aparat.
Dan dijebloskan ke penjara.
Bapaknya mana? Nggak ada bapaknya, Pak, janda.
Jadi apa anu sembunyi ngono lah.
Karena gak ada lahan lain, Pak.
Memperjuangkan ibu-ibu itu susah, Pak.
Tapi alhamdulillah saiki, Pak, ya.
Enggak mudah, Pak, mencapai ini, Pak.
Bukan hanya yang dewasa.
Anak-anak di desa ini bertahun-tahun hidup dalam trauma.
Wahyu Nisa Putri adalah salah satunya.
Ia tinggal di sebuah pondok di dalam kawasan Taman Nasional.
Patroli polisi kehutanan menjadi momen horor.
Bagi perempuan yang biasa disapa Puput itu.
Puput kecil sering berlari dan sembunyi menahan tangis.
Menghindari kejaran aparat.
Kami lari, harus lari ke tempat yang gimana caranya kami harus keluar.
Yang Puput sedihin tuh setelah Puput keluar.
Puput mikir gimana Puput mau sekolah besok.
Karena buku, sepatu, pakaian Puput ada di pondok seperti itu.
Jadi besoknya tuh Puput merasa nangis sama orang tua.
Gimana mau sekolah nggak bisa, baju nggak ada, ada PR.
PR udah Put kerjain di ini, di taman.
Bukunya ada di pondok, gimana ngambilnya?
Ya udah nggak usah sekolah.
Jadi hari itu Puput ngerasa kecewa karena Puput nggak bisa sekolah seperti itu waktu itu.
Trauma masa kecilnya itu membuat Puput tergerak bergabung dengan Donsri.
Bersama belasan perempuan lainnya, mereka membangun solidaritas.
Terutama bagi istri-istri yang suaminya pernah dijebloskan ke penjara.
Karena menggarap lahan di Taman Nasional.
Jerih payah Donsri datang dari rumah ke rumah membuahkan hasil.
Pada 2020, Donsri berhasil membentuk kelompok perempuan peduli lingkungan KPPL Sumberjaya.
Gerakan ini membesar, melibatkan puluhan perempuan lainnya.
Bahkan menginspirasi perempuan di desa tetangga.
Donsri ikut membidani terbentuknya KPPL Sejahtera Desa Sumber Bening.
Puncaknya, mereka berhasil mendapatkan hak lola lahan pada akhir 2020.
KPPL Sumberjaya kini beranggotakan 40 orang yang berusaha memulihkan ekosistem Taman Nasional seluas 37,66 hektare.
Sedangkan KPPL Sejahtera dengan anggota 42 orang memiliki tanggung jawab memulihkan lahan seluas 40,52 hektar.
Pemulihan dilakukan dengan menanam tanaman keras.
Rumah pembibitan tanaman ini mereka kelola bersama.
Nantinya, bibit tanaman tersebut akan ditanam di sekitar kebun mereka.
Inilah awal dari gerakan pemulihan ekosistem hutan yang sebelumnya mereka rusak.
Tujuannya apa? Kenapa alpukat dan kenapa harus ditanam di ladang, Pak?
Karena kita kemarin itu ini ya Mas, meminta alpukat ini, kita yang pertama mau memulihkan lagi.
Ekosistem yang ada di TNKS.
Dan yang kedua, kita ingin memanfaatkan buah dari alpukat.
Ekosistem apa, Mbak, yang dipulihkan? Misalnya apakah ada kekhawatiran warga misalnya lerengnya longsor atau bagaimana, Mbak?
Nah, itu juga iya Mas. Kita takut itu kalau apa lahan kita mereng itu kan otomatis nantinya takutnya kita longsor.
Kebanyakan kan kadang dari pohon itu sudah banyak kita tebangi.
Semangat perempuan di dua desa ini bukan semata.

Melainkan perjuangan menghadirkan keadilan gender dalam isu lingkungan.
Pemahaman yang berkembang selama ini menempatkan perempuan dan lahan sebagai aset yang dimiliki laki-laki.
Tak mengherankan, di banyak tempat identifikasi lahan menggunakan nama suami sebagai bentuk kepemilikan.
Namun di Sumber Bening dan Karangjaya, nama para istrilah yang disematkan pada kepemilikan lahan.
Padahal kalau kita coba perhatikan.
Kegiatan-kegiatan di sektor pertanian perkebunan itu perempuan tuh memiliki peran-peran yang cukup penting dan signifikan.
Makanya kita juga mendorong untuk mencoba untuk mengubah atau memunculkan kembali bahwa sebenarnya perempuan itu mampu mengelola hutan.
Nah, di lain sisi ketika ada kerusakan hutan itu kalau dari bacaan-bacaan dan juga dari diskusi-diskusi.
Itu perempuan yang menjadi apa ya, menjadi beban, menjadi apa, korban korban terburuk dari dampak kerusakan hutan.
Menurut Dede, perempuan di dua desa ini cenderung melihat ekosistem sebagai ruang bersama.
Ada dimensi sosial dan solidaritas.
Kelompok ini mereka jalankan secara bersama-sama.
Ada pembagian kerja.
Tanaman yang mereka tanam untuk pemulihan ekosistem selalu memiliki nilai komunal.
dan juga nilai yang lebih tinggi
Bisa dimanfaatkan secara bersama-sama.
Seperti apukat, nangka, durian, sampai jengkol.
Penguatan kelompok perempuan ini terus dilakukan.
Secara berkala, mereka memperkuat literasi seperti menulis dan berkomunikasi.
Puput menjadi motornya.
Ia yang termuda di antara anggota kelompok.
Selain menjadi petani yang menggarap tak lebih dari setengah hektar lahan milik keluarga.
Puput juga memilih berkuliah di jurusan keguruan.
Cita-citanya sederhana, tetapi menyimpan gagasan mulia.
Puput ingin membuat sekolah sendiri.
Khususnya sekolah lingkungan.
Yang di situ nantinya anak-anak paham tentang artinya tumbuhan, pertumbuhan, dan pengetahuan.
Kini Donsri dan perempuan-perempuan di desa itu tak perlu lagi mengaku sebagai janda untuk melindungi suami mereka.
Mereka kini bebas mengelola lahan.
Sekaligus memulihkan hutan untuk kehidupan yang lebih baik.
Alhamdulillah, bersyukur, senang.
Yo eneng anune lah banggane.
Iso ngajak ibu-ibu ngono.
Perjalanan selama 2 pekan ini mengajarkan kepada kami bahwa tak harus menjadi serakah untuk bisa sejahtera.
Kita bisa mengambil dari hutan seperlunya dan mempertahankan selebihnya.
jangan lupa untuk menikmati video ini